Lagi sedih. Aku kan cuma mau menghibur. Ya tetap aja, Mas. Aku tekanin satu hal sama kamu ya, Mas. Tolong. Tolong banget, Mas. Kalau kamu mau jalan-jalan sama Rena, tolong minta izin sama aku karena aku ibunya. Atau nggak sama Mas Al, karena Mas Al papanya. Dipecat karena saya. Jangan ngebantah. Bisa kan? Ya, ya Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi, Bu. Pak, ini Pak, saya mau minta tanda tangan Bapak untuk berkas ini.
Tapi dicoba dulu ya.
Ada kertas kosong nggak buat dia belajar aja dulu?
Kamu belajar dulu ya, Mas.
Taruh di sini.
Ya.
Ya. Pelan-pelan.
Tangan saya getar.
Coba belajar sekali lagi, ya.
Yaudah, kita coba di dokumennya ya.
Terima kasih, Pak.
Oh iya, manajer pemasaran juga ingin ketemu ibu besok.
Besok ya, tapi besok saya ada jadwal ngajar dulu sebentar. Oh.
Selesainya jam berapa ya, Bu? Biar saya jemput besok.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya, Bu.
Pak, terima kasih banyak. Semoga cepat sembuh.
Terima kasih, Pak Randy.
Dia harus ngajar.
Dan masih bantu handle kerjaan di Maharatu.
Gue gak boleh jadi beban buat Andin.
Gue harus lebih mandiri.
Tadi papa saya senang banget ternyata bisa buka puasa dengan Rena.
mas kamu jangan
Gimana kondisi Al sekarang ya?
Papa Surya bisa mikir kalau aku sengaja bikin masalah dengan Al.
Kamu udah nyaman?
Kamu istirahat dulu ya.
Aku mau nyiapin makanan buat.
enggak peduli bernad

Gak
Gimana kondisi Al sekarang?
Ya, udah jauh lebih baik, Mas.
Syukur alhamdulillah kalau kondisinya membaik.
Jujur Nin, aku cuman penasaran aja kenapa sih Al bisa semarah itu aku bawa Rena.
Padahal kan Rena cuma datang ke rumah aku, itu pun cuma buka puasa bareng.
Karena waktu itu kan aku ketemu di rumah sakit Rena itu dalam kondisi lagi sedih.
Aku kan cuma mau menghibur.
Aku tekanin satu hal sama kamu ya Mas, tolong.
Kalau kamu mau jalan-jalan sama Rena, tolong minta izin sama aku karena aku ibunya.
Ya kan kamu sibuk, aku minta izin sama Bu Rosa. Bedanya apa?
Kami cuma mau dihargain, Mas.
Ya, terima kasih.
Bapak hari ini ada jadwal meeting jam 2.
Dengan perwakilan PT Jawararan.
Iya, nanti saya segera ke sana ya. Makasih.
Saya permisi, Pak.
Hati-hati di jalan ya.
Oh, udah pulang ya? Udah. Oh iya. Loh, mana? Mana?
Udah selesai sekolah.
Banyak.
Kamu kenapa gemoy kok cemberut?
Capek ya habis belajar ya?
Yuk kita pulang.
Sama Ncus.
Ya, pulang yuk.
Oma, aku mau jalan-jalan, boleh ya, Oma?
Bukannya kamu capek habis sekolah, sayang?
Kan capek abis sekolah.
Emang kamu mau jalan-jalan ke mana sih, gemoy?
Aku mau jalan.
Jalan ke taman.
Boleh Oma, please.
Taman ya. Yaudah deh, yuk kita jalan-jalan ke taman ya.
Kita ketahuan.
Yaudah yuk kita jalan ke taman ya.
Kalau aku pulang terus ketemu papa, nanti papa jadi sakit lagi.
Gak boleh cemberut kan katanya mau jalan-jalan ke taman yuk.
Yuk, let's go ke taman ya.
Apa ya? Belum jam 4 kok udah macet.
Permisi, Pak.
Permisi, Pak.
Pak, mohon maaf, ini ada apa, Pak ya?
Oh, sedang terjadi laka lantas. Satu unit truk terbalik di depan, Mas.
Wah, bisa macetnya 2 jam ini, Pak.
Ya, makasih ya, Pak.
Enggak. Ini kita nggak kecepetan nyampe sini jam
Emang kenapa? Salah gitu?
Enggak sih, cuman aku takutnya orang-orang tuh ngira kalau kita itu nggak puasa.
Lo bisa gak sih gak usah mikirin apa yang orang lain bilang?
Sih kamu?
Ya maksud gue gini, sekarang kalau kita datang kecepatan juga kan nggak jadi masalah, bukan berarti kita buka puasa.
Iya juga ya.
Tante Sarah gak?
Apa kabar, Tante?
Enggak, ini tante udah siapin satu meja untuk kalian.
Aduh, jadi ngerepotin, Tante, jadi nggak enak.
Om Surya ke mana tante ya? Kok nggak kelihatan?
Oh, tadi sih lagi beli kopi. Terus barusan ngechat tante katanya jalanan macet.
Ada kecelakaan lalu lintas katanya.
Waduh, macet.
Eh, ayo dong kalian duduk, masa berdiri?
Yuk, ini meja reservasi atas nama Angga loh.
Makasih, Tante. Iya.
Kalian mau buka puasa kan rencananya di sini?
Dengan Ibu Sarah.
Ini ada paket buat Ibu.
Paket? Dari siapa ya?
Nama pengirimnya tidak tercantum di sini, Bu.
Tapi ini atas nama Ibu Sarah.
Tolong tanda tangan di sini ya, Bu.
Paket apa ya?
Perasaan aku gak pesen apa-apa.
Kalaupun mesen diantarnya kan ke rumah.
Kenapa ke sini?
Eh, tapi alamat dan namanya bener sih ini.
Dari siapa ya?
Makasih.